Saat ini bumi pertiwi sedang dilanda bencana.
Ya, pandemi COVID-19 atau yang kita kenal dengan virus corona.
Telah menyebar ke berbagai belahan dunia, termasuk Indonesia.
Keresahan akan virus ini pun jelas berdampak ke mana-mana.
Adapun, aturan stay at home dan meningkatnya pemanfaatan sistem pembayaran non-tunai.
Muncul di lini terdepan untuk mengurangi laju penyebaran virus ini lewat kontak fisik.
Sebenarnya, jauh sebelum COVID-19 melanda,
Bank Indonesia telah mencanangkan Gerakan Nasional Non-Tunai.
Sebagai gerakan pengenalan transaksi secara modern.
Maksudnya sih membiasakan masyarakat kita bertransaksi secara non-tunai.
Makanya nggak heran, sekarang udah banyak banget jenis pembayaran non-tunai.
Kamu bisa bayar apa aja dan di mana aja dengan sistem pembayaran digital.
Baik lewat internet banking, mobile banking, uang elektronik, dan QR code berbasis QRIS.
Lebih mudah kan? Kontak fisik bisa diminimalisir, belanja dan bayar-bayar tetap ngacir deh.
Namun, kalau pada akhirnya kita harus bertransaksi dengan tunai di tengah pandemi ini,
Jangan lupa cuci tangan dengan sabun atau
Cairan sanitizer sebelum dan sesudah bertransaksi ya.
Agar masyarakat dapat bertransaksi dengan aman menggunakan uang tunai,
Bank Indonesia juga menetapkan tiga langkah.
Untuk meminimalisir penyebaran corona lewat rupiah loh.
Pertama, adanya karantina dan penyemprotan disinfektan.
Setoran uang yang diterima dari perbankan.
Atau penyelenggara jasa pengolahan uang rupiah selama 14 hari.
Kedua, penguatan higienitas SDM dan perangkat pengolahan rupiah.
Dan ketiga, berkoordinasi dengan perbankan atau PJPUR.
Untuk menerapkan langkah-langkah pengolahan uang rupiah.
Dengan memperhatikan aspek K3.
Yaitu keamanan, kesehatan, dan keselamatan kerja.
Nah, meski uangnya sudah aman,
Tetap harus jaga kebersihan diri ya.
Dan berlakukan social distancing di tempat umum.
Jangan panik, stay at home, dan stay safe.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.